Luruskan safnya. Allahu Akbar. Masa lalu bukan untuk disesali.
Masa depan bukan untuk ditakuti.
Masa kini adalah untuk dijalani.
Demi masa depan yang lebih baik.
Manusia terlahir bukan untuk menyendiri.
Begitupun dengan cinta.
Begitupun dengan cinta.
Apa sih maksudnya?
Ngapain sih kamu ngasih aku surat ini?
Mau ngebantu Mas Rio.
Biar bisa nerima kenyataan.
Atuh jadi lebih.
Jadi masnya teh nggak ngurung diri di kamar terus.
Jadi kayak orang nggak jelas atuh, Mas.
Kamu jangan sok tahu ya.
Hei, banyak, Mas.
Atuh Asma teh tahu dari Simbo.
Dari bapak Mas.
Kalau Mas teh sebenarnya lagi frustasi.
Jadi kamu udah tahu banyak soal aku dari bapakku ya?
Itu karena kamu perempuan gila nggak tahu diri.
Yang suka deketin om-om.
Ari si Mas kok ngomongnya begitu?
Kamu gak usah sok suci di depan aku.
Aku tahu kalau kamu tuh simpanan bapakku.
Kamu jangan pernah bermimpi kamu bisa gantiin ibu aku.
Ada apa dengan kamu sebenarnya?
Kenapa kamu jadi seperti ini?
Kamu sadar gak sih?
Kalau kamu telah menyakiti hati Asma.
Juga hati Papa.
Kamu ngomong dengan daya hayal kamu saja.
Dengan rekan-rekan kamu saja.
Coba kamu berpikir dengan pikiran yang waras.
Bapak tidak pernah melarang kamu mengingat mantan kamu.
Tapi kamu jangan harap.
Papa akan membiarkan kamu.
Menyakiti orang-orang di sekitar kamu.
Bapak tidak mau kamu menjadi orang yang zolim.
Rio nggak suka aja, Pak.
Tiba-tiba Bapak masuk perempuan ke sini.
Dan memperkerjakannya di rumah kita.
Padahal Bapak nggak tahu asal-usul dia.
Mana perempuan yang baik dan tidak.
Maka dari itu,
Dan kamu tahu, Rio.
Telah menolong Bapak.
Dan juga dia rencana membantu kamu.
Tapi kenyataannya apa?
Kamu memarahi dia.
Kamu menghina Asma.
Setiap orang bicara dan bertindak pasti ada alasannya.
Begitupun dengan Mas Rio.
Apakah ini karena kesalahan Asma sendiri?
Apakah Asma salah bekerja di rumah ini?
Sebetulnya apa yang
Harus Asma lakukan?
Ya Allah, apa
Loh, Abah nggak makan?
Abah mau sholat dulu.
Kamu makan aja duluan.
Gak apa-apa, Abah.
Restu mau sholat juga.
Nggak usah lah.
Nanti aja kamu mah.
Kamu selesaiin aja dulu makan.
Nanti nggak konsentrasi.
Asma baru terawih ke masjid.
Padahal buka puasanya baru minum air putih doang.
Den Rio ada di kamar.
Tadi minta dikirimin simbok.
Makanan buat buka puasanya.
Suruh naruh di kamar.
Ambu, kita teh harus cepet-cepet nyari Mas Kevin.
Soalnya kalau beneran Mas Kevin teh dibawa kabur sama Asma.
Aduh, bisa-bisa rencana Alda teh mau menikah sama Mas Kevin tuh bisa gagal lah, Bu.
Emangnya kamu teh yakin kalau si Asma yang bawa kabur?
Ya iyalah, Ambu. Siapa lagi ya tuh?
Ya kalau si Asma yang bawa kabur mah.
Mending kita aja tuh yang cari sendiri.
Nggak percaya sama polisi. Buktinya aja sampai sekarang aja juga belum ada kabar.
Kamu teh gimana sih? Hah?
Kita kan gak tahu Jakarta, Ambu.
Oh iya, Alda teh punya ide.
Mas Henry, ini teh Alda.
Hah? Alda? Wah, ada apa nih Alda? Tumben banget nelpon.
Gini Mas Henry, Alda teh mau minta tolong sama Mas Henry.
Besok bisa nggak Mas Henry teh nganterin Alda?
Wah, bisa banget. Bisa banget Alda, tenang aja.
Pokoknya ke mana pun Alda pergi, hei, pokoknya Henry siap nganter.
Ya udah kalau gitu sampai ketemu besok ya.
Ambu, kita teh manfaatin temannya Mas Kevin, si Mas Henry itu.
Soalnya Mas Henry teh seneng sama Alda.
Si Gelis mah juara pisan.
As-salatu sunat at-tarawih raka'ataini jami'atu rahimakumullah.
Assalatu.
Minta maaf karena nggak enak ya sama Bapak ya?
Selama ini aku udah salah nilai kamu, Asma.
Mas Rio teh nggak salah.
Memang Asma teh nggak jelas.
Kalau orang teh nilai Asma perempuan.
Jangan diterusin ya.
Beneran mau minta maaf?
Ya kalau gitu mah ada satu syaratnya.
Ya Mas Rio teh nggak boleh marah-marah lagi sama Asma.
mau apa enggak
Janji deh. Mau apa enggak? Janji. Awas kalau marah-marah lagi.
kamu yang buat surat ini kan
Kasian juga ngelihat Bapak.
Tapi ada yang aku nggak ngerti, Asma.
Begitupun dengan cinta.
Maksudnya apa sih?
Mulai nanya masalah cinta nih sama Asma.
tepat atu mas
Atuh, Mas.
Asma teh kan dokter cinta.
Walaupun Asma juga pernah sih jadi pasien kayak Mas.
Cinta itu sama aja sama hidup, Mas.
Kadang-kadang ada senang.
Kadang-kadang ada sedih.
Di balik itu semua teh pasti ada hikmah yang bisa kita ambil.
Itu yang aku nggak ngerti, Asma.
Soalnya sampai saat ini.
Aku masih belum menemukan hikmah.
Dari musibah yang merenggut nyawa tunangan aku.